Ketua DPP Partai Golkar Zainuddin Amali memenuhi panggilan Presiden ke Istana Negara pada Selasa sore.
Ia yang juga anggota DPR ini mengaku diajak berdiskusi mengenai kepemudaan dan juga olahraga bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Zainuddin menambahkan ia diminta kembali ke istana pada besok Rabu 23 Agustus.
Saya baru saja berdiskusi dengan Bapak Presiden tentang ke depan, kerja-kerja kabinet ke depan.
Dan kita mendiskusikan tentang pengembangan sumber daya manusia.
Serta peningkatan prestasi kita di bidang keolahragaan.
Jadi kita ini adalah bangsa yang besar, tetapi jumlah yang besar ini belum bisa kita manfaatkan.